Sekarang saatnya kita melihat kemeriahan bulan suci Ramadan di negara tetangga Malaysia.
Nah, kira-kira bagaimana ya tradisi khas masyarakat Malaysia selama beribadah puasa?
Kita akan langsung tanyakan dan berbincang dengan Dara Melati Sakinah, warga negara Indonesia.
Yang kebetulan ada di sana untuk menempuh pendidikan nih.
Keren banget ya, Iqbal.
Apa kabar? Ini kalau misalkan di Jakarta kan sekarang sudah jam 3.
Ya, kurang lebih kan kita bedanya 1 jam nih.
Dara sudah sahur atau belum sekarang?
Memang jam berapa itunya untuk imsak dan subuhnya di sana ya?
Untuk imsak dan subuhnya di sini jam 6.
Oh, lama sekali ya jam 6.
Iya. Iya, masih ada waktu 2 jam untuk bersantap sahur.
Jadi tidak perlu terlalu terburu-buru ya, Dara, sekarang.
Dara, saya penasaran nih kalau misalkan di Indonesia.
Ini kan banyak sekali tradisi-tradisi yang ada di sini ya.
Seperti tadi Iqbal juga sempat.
Dari serangga begitu malam-malam.
Itu bukan tradisi, itu kebiasaan atau apa ya?
Di Indonesia banyak sekali tradisinya.
Kalau misalkan di Malaysia tradisi Ramadannya seperti apa?
Suasananya itu seperti apa yang bisa Anda rasakan?
Dan apa yang berbeda dengan di Indonesia, Dara?
Tentunya di sini komunitas Muslim sangat banyak sekali ya.
Warga Malaysia juga kebanyakan beragama Islam.
Mereka sangat antusias sekali untuk menyambut bulan Ramadan ini.
Banyak sekali bazar-bazar seperti donasi juga banyak.
Untuk anak yatim piatu dan juga homeless people kayak gitu.
Ada juga buffet-buffet di restoran dan hotel.
Mereka sangat antusias.
Especially ketika waktu berbuka dan juga sahur.
Tapi Dara, kalau di Indonesia itu.
Kan memang ada tradisi yang seperti membangunkan sahur.
Tentu kan Indonesia dan Malaysia ini kan serumpun ya.
Apakah ada juga tradisi yang sama di sana? Betul.
Mungkin tradisi membangunkan sahur ini belum ada.
Kayaknya nggak ada deh di Malaysia. Nggak ada di Malaysia.
Ya. Wah, berarti.
Hebat juga nih Indonesia nih.
Iya, mereka semangat bangun sahurnya sendiri-sendiri.
Nggak ada tuh yang ngebangunin pakai musik musik.
Pakai apa petasan dan lain sebagainya ya.
Di sana.
Dari azan saja nantinya atau bagaimana tuh? Betul.
Dari azan dan alarm handphone masing-masing ya biasanya ya.
Nah, Dara, kalau misalkan tadi meskipun kita negara tetangga ya.
Tetapi memang ada beberapa perbedaan ternyata Indonesia dan Malaysia.
Tapi kalau di Indonesia ini kan sebenarnya sangat banyak pernak-pernik khas Ramadan seperti itu ya.
Sekarang juga identik kalau Ramadan itu dengan baju baru.

Kalau di Malaysia seperti apa sih pernak-pernik khas Ramadannya?
Sama mereka juga menjelang hari raya biasanya mall-mall di sana itu, di sini maksudnya.
Sangat ramai orang-orang untuk membeli baju kurung.
Baju tradisional di sini namanya baju kurung.
Tapi kalau misalnya untuk.
Untuk kan sekarang sedang jamnya makan sahur nih kalau di Indonesia dan di Malaysia juga sedang siap-siap juga pastinya ya.
Nah, itu biasanya apa?
Karena kalau saya lihat di media sosial begitu.
Itu kalau misalnya ada nasi kandar itu rame sekali yang beli itu.
Itu memang pagi-pagi juga ada nasi kandar yang jual dan seperti apa sih sebenarnya itu nasi kandar?
Nasi kandar itu semacam nasi olahan dari India gitu kan.
Kari ya. Mayoritas di sini banyak juga dari India dan juga Chinese kan.
kita juga berbeda dengan nasi kandar
Tapi memang pagi-pagi makannya di sana itu?
Atau ada makanan khusus yang dilakukan oleh masyarakat lokal di sana untuk sahur?
Tidak begitu spesifik.
Oh, nasi lemak itu kalau nasi lemak seperti nasi uduk begitu ya?
Nasi uduk, betul.
betul nasi uduk
Salah satu makanan khas dari Malaysia yang sebenarnya kalau dimasukkan ke Indonesia cocok ya lidahnya.
Karena kita di sini juga punya banyak makanan yang kurang lebih rasanya tuh mirip-mirip seperti itu. Betul, betul.
Namanya juga negara serumpun ya.
Nah, tapi Dara, saya penasaran deh, Anda ini kan sekarang di sana sendiri, jauh dari keluarga yang ada di Indonesia.
Pastinya ada yang hilang dong seperti itu kan. Biasanya suka bukber sama teman-teman di sini.
Atau mungkin kalau misalkan lagi sahur dibangunin sama orang tua.
Apa sih yang paling dikangenin dari Indonesia selama bulan Ramadan ini, Dara?
Selama bulan Ramadan ini yang paling dikangenin itu ya suasana berbuka puasa bersama keluarga sih tentunya.
Dan juga selalu dibangunin sama ibu saya kan biasanya. Sekarang harus.

Tapi sekarang ini kan udah teknologi sudah semakin canggih gitu.
Biasanya kan orang tua khawatir.
Apalagi seorang Betul.
Itu juga ikut ngebangunin juga nggak?
Sampai beberapa kali ada miss call.
Ya, sampai beberapa kali.
Wah, tidurnya luar biasa ini.
Nyenyak sekali di sana.
Tetap saja ya, takut anaknya tuh telat bangun meskipun jauh dan sedang menempuh pendidikan.
Eh, tapi ngomong ngomong soal pendidikan ini sebenarnya Dara sendiri lagi ngambil apa di sana?
Kalau saya baca-baca, Dara ini termasuk berprestasi loh.
jalur basnas asalds bid al malaysia
Wah, luar biasa nih, nanti cita-citanya bisa nih jadi pemegang.
Saham di perusahaan.
Semoga doa-doa Doa-doa baik di bulan Ramadan tuh lebih sering diijabah ya memang. Amin, amin. Amin.
Nah, tapi Dara, saya pengen tanya deh, kalau misalkan berarti kan Anda ini lamanya di Indonesia ya.
Dari kecil sampai mungkin SMA itu kan lamanya di Indonesia.
Terus kemudian sudah terbiasa dengan tradisi-tradisi Ramadan yang ada di sini juga.
Nah, apa sih pengalaman-pengalaman unik selama Anda beribadah puasa di sana yang mungkin ketika Anda baru datang shock culture-nya tuh ada gitu loh? Betul.
Shock culture di sini mungkin karena banyak sekali foreigners atau warga negara asing di sini yang notabene-nya bukan agama Islam ya.
Jadi teman-teman saya juga kayak nggak puasa kebanyakan.
Jadi pas siang ditawarin makan dan mereka kurang ada pengertian juga tentang agama Islam.
Jadi sekalian kita juga sharing untuk mengenai Islam ke mereka.
Lalu bagaimana Dara memaknai Ramadan tahun ini?
Apalagi kan tahun ini tentunya sudah semakin lebih bebas begitu dibandingkan tahun-tahun sebelumnya yang identik dengan pandemi.
Menurut saya sih, saya memaknai bulan Ramadan ini.
Sebagai bulan penuh ujian dengan keberkahan.
Penasaran nih kita.
Apa aja itu, Dara?
Mana tahu bisa di-sharing ke kita.
Siapa tahu Mas Iqbal bisa bantu.
Saya kan sedang menjalani internship atau magang di sini.
Karena kan transisi dari universitas ke dunia kerja itu sangat berbeda ya kan.
Di mana saat internship ini bulan Ramadan ini datang dan ujiannya sangat luar biasa sekali.
Berarti ada rencana untuk melanjutkan kerja di sana atau balik lagi ke Indonesia nih?
Yang terbaik aja sih, Mas.
Oh, balik lagi dong.
Harus membangun Indonesia menuju apa ya, Indonesia yang luar biasa lebih hebat lagi.
Kita di sini menunggu ya kontribusi dari.
Apalagi sudah mendapatkan beasiswa yang luar biasa ya di sana.
Jadi Dara terakhir ini kapan mau balik lagi pulang ke Indonesia dan juga beribadah Ramadan di sini nih?
Atau pendidikannya selesainya kapan nih?
Kebetulan November ini saya lulus.
Semoga ya, semoga bisa segera lulus dan juga bisa membangun Indonesia tentunya.
Ya boleh untuk ayah, bunda di rumah, mungkin keluarga semua.
Semoga sehat selalu di bulan Ramadan ini. Amin.
Berarti nanti pulang Lebaran pulang ke Indonesia atau enggak?
Tidak ada libur sih, Mas.
Ada libur.
Kasihan.
Tapi nggak apa-apa, yang penting di sana tetap sehat, tetap semangat dan juga lancar semua pendidikannya sampai akhir ya, Dara. Iya. Iya, amin, amin.